Kita ke informasi lain, program Solusi Rumah Warga atau Samawa.
Yang dikenal dengan program DP 0 Rupiah.
Telah memasuki tahap pengajuan permohonan kredit dan pemilihan unit.
Sebanyak 1.790 orang dinyatakan lolos seleksi.
Kepala Dinas Perumahan Rakyat dan Kawasan Pemukiman Pemprov DKI Jakarta,
Kelik Indrayanto menyatakan.
Dari 2.539 pemohon,
Sebanyak 1.790 orang pemohon telah lolos seleksi dan memenuhi syarat.
Namun mereka masih akan menjalani proses evaluasi.
Hal ini dilakukan sebagai upaya Pemprov DKI Jakarta.
Dari 2.539 pemohon.
Sekarang sedang masuk ke kami untuk evaluasi.
Sebanyak 1.790 pemohon atau orang.
Ini kami melakukan.
Dengan penuh kehati-hatian, kecermatan.
Agar tujuan dari sasaran dari program DP 0 Rumah Samawa ini.
Bisa tepat sasaran.
Tidak jatuh ke tangan orang-orang yang tidak tepat sasaran.
Program DP 0 yang di Kelapa Village ini, yang Samawa.
Ini akan siap untuk diserah terimakan ke penghuni.
Sekitar pertengahan Agustus atau akhir Agustus nanti ya.
Untuk rencana ke depan ya.
Untuk yang DP ini, Samawa ini.
Mungkin sementara masih yang di Kelapa Village.
Tapi ke depan nanti ada titik-titik berikutnya yang akan kita laksanakan.
Mungkin juga ada kerjasama-kerjasama dengan pihak-pihak lain.
Sementara itu, Kepala UPT Fasilitasi Kepemilikan Rumah Sejahtera,
Zikron Kurniawan menyatakan.
Mereka yang telah lolos seleksi dan memenuhi syarat.
Akan kembali diundang untuk melengkapi berkas permohonan pengajuan kredit.
Dan pemilihan unit di lokasi Rusunami, Kelapa Village.
Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Hari ini sudah kami sampaikan juga undangan kepada 1.790 orang tadi.
Untuk dapat menghadiri proses berikutnya.
Yang akan diselenggarakan mulai hari Sabtu tanggal 27 Juli besok.
Jadi hari Sabtu 27 Juli hingga 10 hari ke depan.
Sampai hari Minggu 4 Agustus.
Kita akan lanjutkan proses berikutnya setiap hari dari jam.
Sampai jam
Mereka akan bisa memilih unitnya.
Peminatan unit yang diinginkan seperti apa.
Kemudian mengajukan permohonan KPR kepada Bank DKI.
Jadi proses KPR-nya untuk langsung dilakukan tentu saja.
Analisis kreditnya itu memakan waktu sekitar 2 minggu atau 3 minggu.
Sehingga harapan kita di pertengahan atau akhir Agustus ini.
Sudah kita bisa lakukan akad kredit.
Dan segera bisa ditempati rumahnya setelah.
Tentu saja layak fungsi dan layak huni.
Terus digenjot oleh Pemprov DKI Jakarta.
Selain memfasilitasi program untuk calon penghuni.
Sejumlah fasilitas juga telah dipersiapkan.
Salah satunya bus Transjakarta yang akan beroperasi untuk trayek Cawang Pondok Kelapa.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.